sampai jumpa di video selanjutnya
Pak Maman tahu kan aku masih sama dia.
Kamu yakin mau putus sama Jody?
Tapi dengan cara begini.
Aku tuh udah gak punya pilihan lain.
Dan aku tuh udah gak bisa sama Jody lagi.
Kamu sampai harus ngelakuin itu semua.
Pula kan aku. Dokter.
Makasih banyak.
Kamu udah baik banget sama aku.
Aku janji pokoknya kebahagiaan kamu tanggung jawab aku ya.
Ini cucunya Pak Maman.
Saya sama Nona tidak ada apa-apa sama sekali.
Saya cuma berusaha menenangkan.
Cuma itu yang saya lakukan tadi.
Ya, bener kan?
Dia baik doang sama Nona.
Mas, saya sama sekali nggak ada apa-apa.
Ini cuma salah paham aja.
Kalau sampai marah begitu.
Saya sama Nona nggak ada apa-apa.
Saya cuma berusaha menenangkan keadaan.
Dia lagi sedih.
Saya nggak pernah mengganggu Nona.
Saya akan jaga dia baik-baik.
Ya, itu dia.
I believe in you, of course.
Gue udah tahu pasti Nona bahagia sama lo.
Oh, tapi begini, Mas.
Ini. Ah, udahlah.
Lu takut ketahuan sama orang tua lu?
Rahasia lu berdua aman di gua kok.
Kalau peluk-pelukan.
Jangan di sini dong.
Cari tempat lain, kek.
Di pojok mana, di halaman, di teras.
Ntar gua ajarin kok.
Mas, ini cuma salah paham.
Enggak lah, enggak lah.
Pacar barunya Nona.
Dengerin ya.
Gue sama sekali nggak ada masalah lu ngerebut Nona dari pacarnya itu si Jody.
Gue gak demen sama dia.
Lagian gue nggak suka sama cowok tajir yang gayanya selangit.
Yang kayak gini nih, yang culun nih kayak lu nih, pasti setia.
Dan yang pasti, Nona akan bahagia sama lo.
Aduh, ada mama sama papa lagi ya.
Aku nggak boleh kelihatan sedih.
Mama. Tumben nih belum tidur.
Nungguin aku pulang ya. Kamu GR sekali.
Pacaran, emangnya kamu aja yang bisa
Pacaran. Ih, kayak anak muda aja. Udahlah, kamu istirahat saja dulu. Kamu kan habis diskus sama Nara, iya kan?
Aduh, daripada aku ditanya-tanya soal Nara, mendingan cepetan kabur. Ya udah, aku tidur dulu ya.
Aku mau bilang perasaan aku yang sebenarnya ke kamu.
Boleh aja dipacaran sama Winona sekarang.
Tapi lihat aja.
Yang pantas menikah sama Winona tuh cuma gue.
Bukan si culun itu.
Yang penting hasil akhir.
Gue bakal nikah sama Winona.
Neng Nona.
Sebentar sama Pak Maman ya. Bentar, Pak. Ya.
Ada apa, Neng?
Maman tahu kan?
Kalau sekarang Nono sama Jody udah gak bareng lagi.
Kita udah putus, Pak.
Nona tuh capek banget ngeliat Jody tuh yang lemah terus depan orang tuanya.
Pak Maman tahu kan aku masih sama dia.
Neng Nona, Pak Maman juga melihat Neng Nona akan banyak menderita kalau terus sama Den Jody.
Perselisihan antar keluarga itu.
Terlalu berat, Neng.
Tunggu deh, Pak Maman.
Apa sih yang Nona nggak ketahuin tentang keluarga Jody sama keluarga Nona?
Masalah apa sih, Pak? Pasti
Masalahnya bukan cuma masalah bisnis, kan?
Ya mana Pak Maman tahu, Neng.
Memang Pak Maman kerja di sana.
Tapi Pak Maman kan cuma supir.
Ya, justru itu yang mau Nona omongin sama Pak Maman.
Pak Maman stop ya kerja sama Jody.
Nona kan udah gak sama Jody lagi sekarang, Pak.
Ini kali Pak Maman akan nurut.
Memang Pak Maman sudah rencana mulai besok akan berhenti kerja.
Neng Nona juga jangan khawatir ya.
Neng Nona juga pasti akan baik-baik di Amerika sana.